Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Tonight.
Bagi Anda yang mementingkan penampilan,
Sepertinya harus mengenal yang namanya teknologi hydrophobic.
Yaitu adalah pakaian anti air yang mudah dibersihkan ketika terkena zat cair seperti teh.
Minuman soda, saus, dan sebagainya.
Kita lihat seperti apa cara kerja dari pakaian hidrofobik berikut ini.
Kejadian tersiram air seperti yang baru saja saya alami ini.
Mungkin bisa menimpa Anda kapan saja dan juga di mana saja.
Tentu ini akan mengganggu aktivitas Anda karena merusak penampilan.
Tapi kali ini sudah ada solusi dari Treatsmith.
Yang menyematkan teknologi kepada pakaian yang bisa Anda pakai sehari-hari.
Tanpa perlu khawatir basah ataupun kotor seperti ini.
Dan sekarang saya akan mengajak Anda untuk melakukan uji coba terhadap pakaian hydrophobic ini.
Kita akan lihat seberapa besar ketangguhannya dalam menghalau air dan juga jenis-jenis cairan lainnya.
Inilah perbandingan antara t-shirt berbahan biasa dan t-shirt berjenis hydrophobic.
T-shirt hydrophobic terbukti tidak menyerap air dan mudah dibersihkan.
Tetapi t-shirt biasa bisa dilihat sendiri hasilnya, basah dan meninggalkan noda.
Itulah tadi uji coba pakaian anti air atau hydrophobic.
Bicara soal teknologi, tidak harus selalu gadget, kamera, ataupun alat-alat elektronik lainnya.
Pakaian yang digunakan setiap hari pun.
Bisa disematkan teknologi seperti hidropobik tadi yang bisa membantu aktivitas Anda sehari-hari.
Albi Pratama, Jakarta.